Kamu ngasih tempat seperti ini bahkan sampai ada furniture segala.
Dewi, ini udah kewajiban aku melakukan yang terbaik untuk Abi.
Abi, bilang terima kasih dulu sama Tante Nisa.
Yuk, salim sama Tante Nisa.
Kamu beneran mau ngontrakin Dewi rumah ini?
Musuh itu harus kita

Biarin di samping kita.
Jadi kita tahu pergerakannya.
Keren sekali taktik kamu, Nisa.
Ini kayaknya ibarat pelihara anak ayam.
Ntar udah gede dipotong nih ayamnya.
Asli keren taktik kamu.
Sayangnya suami kamu itu Bobby.
Benar-benar seperti namanya.
Mana kamu sekarang, Wi?
Ibu kenal dengan Dewi?
Gimana keadaannya dia sekarang?
Dan dia tinggal di mana?
Bu Dewi alhamdulillah selamat, Pak.
Tapi untuk tinggal di mananya saya nggak tahu pasti.
Cuma semalam itu.
Bu Dewi sama Abi dibawa sama dokter Fahri.
Ya, sama-sama, Pak. Permisi.
Ternyata laki-laki itu seorang dokter.
Ada hubungan apa Dewi dengan dokter itu?
Dewi nginep di rumahnya.
Apa yang dilakukan sama Dewi?
Tadi sebut nama Abi. Apa anak itu yang sering sama si Dewi?
Murah. Abi mau? Mau. Mau? Mau.
Udah. Ya. Mainan deh, Murah. Sini, Mas. Suruh papa mama beliin. Berapa harganya? 20.000, Om. Oh, 20.000.
Makasih, Om Dokter.
Sama-sama.
Tadi denger gak?
Kata penjual tadi.
Om dokter sama Tante Dewi itu.
Udah lampu hijau tuh.
Mama pernah bilang.
Kalau dia ngeliat Dewi dan laki-laki itu di sini.
Mungkin dia.
Dokter di rumah sakit ini.
jangan lupa subscribe channel ini
untuk dapat info terbaru
Dan kalau iya, jam berapa ya?
Tunggu sebentar ya.
Dokter Fahri hari ini praktek jam 3 sore, Pak.
Gini, jadi saya ini sebenarnya lagi ada keperluan penting sama Dokter Fahri, Sus.
Apa mungkin saya bisa minta alamat rumahnya Dokter Fahri?
Maaf Pak, kami tidak bisa memberikan informasi pribadi tentang dokter pribadi di sini, Pak.
Jadi sebaiknya Bapak kembali lagi nanti sore ya.
Makasih, Om Dokter. Sama-sama.
Yaudah, hati-hati.

Percaya kalau.
Memiliki anak. Tapi gue ngeliat sendiri anak.
Udah sangat membantu kami.
Kamu ngasih tempat seperti ini.
Bahkan sampai ada furniture segala.
Ini udah kewajiban aku melakukan yang terbaik untuk Abi.
Bilang terima kasih dulu sama Tante Nisa.
Kok gak diangkat?
Suka nggak sama rumahnya?
Masih bagusan rumah om dokter.
Kok ngomong gitu sih?
Eh, kita lihat-lihat yuk.
Kamarnya yang ini kan?
Abi nggak boleh bicara seperti itu kepada siapa pun.
Apalagi orang yang udah berbuat baik terhadap kita.
Abi harus bersyukur.
Masih banyak orang yang mau nolong dan bantuin kita.
Dasar anak gak tau diuntung.
Udah bagus sih kontraknya.
Rumah gratis.
Tante, maafin Abi ya.
Kan sekarang berarti.

yang lu our
Aku
Ya.
Assalamualaikum.
Itu kayaknya orang yang aku tunggu.
Tunggu sebentar ya.
Pesan dari Bobby.
Kita ke dapur yuk.
Ini dapurnya, Bi.
Kita masak-masak di sini.
Kamu Neneng ya?
Cuma ini cakep banget ya.
Seperti yang saya sudah bilang di SMS.
Kalau tugas kamu di sini sebagai pengasuh.
Ini yang paling penting yang kamu nggak boleh lupa.